Om Jojo cuma mau bilang kalau permintaan Non Mel buat Om Jojo viralin berita kecelakaan itu udah Om Jojo viralin, Non.
Tadi saya juga udah lihat kali. Next kalau ada sesuatu, nanti aku kasih tahu ya. Om Jojo harus siap-siap. Siap. Oke?
Akan bisa nolak permintaan gue dan bakal nurutin semua kemauan gue.
Tapi gimana caranya gue bisa ngumpulin uang ratusan juta untuk bayar biaya kampus bunga?
Gue yakin ini semua pasti karena papanya Mel. Gue harus cari informasi soal papanya Mel.
Di depan kantor papanya. Dan di sini.
Ada tulisan PT Semesta Manggala Perkasa. Aku cari di alamat ini. Pemilik PT Semesta Manggala Perkasa adalah Raymond Turangga.
Alamatnya juga semuanya jelas di sini.
Aku simpen deh.
Aku harus coba datang ke kantor papanya Mel.
Supaya beasiswa aku gak jadi dicabut.
Aku gak mau bikin ibu sedih dan kecewa.
Kalau sampai ibu tahu beasiswa aku dicabut.
Aku harus memperjuangkan mimpi aku.
Kuliah sampai lulus di.
Tapi sekarang lo harus pergi.
Gue gak mau lo dapet masalah lagi.
Please kali ini lo dengerin gue ya.
Kita harus jaga jarak mulai sekarang, Batu Bata.
Gue gak akan bisa ngelupain lo, usus goreng.
Gue emang minta batu bata untuk jauhin gue.
Tapi gue sendiri gak tahu.
Dari batu bata.
Maafin gue ya. Rasanya.
Gue kepingin banget ngelawan ini semua. Gue kepingin.
tentu untuk khondokes
Dari ancamannya papa.
Gue kepingin bebas dari tekanan mereka semua.
Tapi gue takut.
Gue gak mau lo yang kena imbasnya.
Gue gak mau karena gue.
Lo yang jadi kena masalah.
Sekarang beasiswa lo udah dicabut.
Gue udah ngancurin mimpi lo.
Gue tahu semuanya emang berat untuk dijalanin, batu bata.
Tapi gue akan terus berusaha.
Gue juga gak tega.
Kalau harus lihat lo berjuang sendirian.
Kita harus saling menguatkan ya.
Sampai semua ini berakhir, batu bata.
Makin merasa bersalah.
Makin perhatian dia sama gue.
Kita lihat lagi komen-komenannya.
Pasti pada kasian sama gue.
Gimana ya reaksi pangeran?
Berita gue udah viral di medsos.
Pasti dia makin merasa bersalah deh.
Perhatiannya tambah deh ke gue.
Masuk buruan.
Maaf ganggu waktunya, Non Mel.
Tadi saya juga udah lihat kali.
Next kalau ada sesuatu,
Nanti aku kasih tau ya.
Yaudah kalau gitu Om Jojo.
Keluar dulu ya.
Ngantuk mau ngopi.
Kartu as lo tuh sekarang ada di gue.
Dan bakal nurutin semua kemauan gue.
Coba Pak Bos bayangin deh.
Perhatiannya bukan hanya sama Pak Bos.
Tapi sama Non Mel juga.
Bu Nawang baik kok, murah senyum.
Pokoknya Bu Nawang jos gandos, Pak Bos.
Cuman kalau ketahuan Mel gimana?
Bisa berantakan semuanya.
Aduh, kalau gitu ditolak aja, Pak Bos.
Daripada rencana kita selama ini gagal, Pak Bos.
Nolak gimana sih, Jo?
Saya kan curhat sama dia.
Nggak ada lagi tempat saya curhat.
Harusnya ini menjadi kesempatan emas buat saya, Jo.
Tapi kan kamu tahu sendiri, Mel gimana sekarang.
Jangan-jangan nanti malah saya dituduh.
Menduakan mendiang maminya.
Aduh, gimana sih, Cuk?
Saya jadi bingung, Pak Bos.
Pasti Pak Bos mau ke kamarnya Non Mel.
Kamu pasti mau jemput Putri kan?
Emang Putri gak bilang kamu kalau dia hari ini mau jalan lebih pagi?
Emangnya Putri jalan dari jam berapa, Tante?
Satu jam sebelum ini sih.
Putri kan udah gak kuliah.
Sebenarnya Putri pergi ke mana?
Sebenarnya ada yang ditutupin Putri dari tante ya?
Enggak kok, Tante.
Putri emang lagi ada kelas pagi, Tante.
Tapi kan kalian tuh satu kelas.
Harusnya sama-sama kan?
Begini Tante, Putri kan mahasiswa pindahan ya.
Mungkin Putri ngambil mata kuliah lain yang nggak dia dapetin dari kampus sebelumnya.
Maaf Tante, saya terpaksa bohong supaya Tante gak sedih.
Pagi, Pak Regar.
Pasti Bu Nawang udah siap-siap mau ke kantor.

Iya, ini saya mau berangkat ke kantor, Pak Regar.
Kalau gitu biar saya antar ya.
Nggak usah, Pak, saya biar berangkat sendiri. Makasih, Pak Regar.
Don't do that, please.
Saya nggak mau kalau Bu Nawang kenapa-napa.
Dan saya mau nggak mau gagal sebagai laki-laki.
Yang gagal melindungi wanita-wanita dekat saya untuk kedua kalinya.
Maksudnya Pak Regar apa ya?
Dan memberikan kesempatan copet untuk mepet-mepet Bu Nawang.
Rizky, yaudah kalau gitu tante berangkat ke kantor dulu.
tante ya udah
tante ya udah
tante ya udah
tante ya udah
tante ya udah
Ya.
tante ya udah
tante ya udah